Seorang perempuan di Surabaya, Jawa Timur syok setelah ditetapkan sebagai tersangka. Lantaran
Curhat di media sosial akan kondisi wajahnya yang rusak. Perempuan bernama Stella Monica Hendrawan
Ini tidak menyangka demi kecantikan tempatnya menjalani perawatan, menuduhnya mencemarkan nama.
Baik klinik tersebut. Sebelumnya Stella sudah komplain ke pihak klinik namun tidak mendapatkan.
Respon yang baik. Ya saya bilang loh, saya kan sudah pakai obat kamu rajin dan kalau misalnya telat.
Nebus aja 2 hari jerawat juga keluar lagi, itu gimana maksudnya? Ya dia tetap memojokkan saya, nggak.
Bisa, apa Cistella kamu salah, bla bla bla. Ya udah, akhirnya saya marah, saya marah, saya marah karena.
Saya sudah bayar mahal loh, puluhan juta di sini di klinik kamu, kamu kok malah kayak gini pelayanannya.
Manajemen klinik lalu melayangkan tiga somasi menuduh Stella mencemarkan nama baik klinik.
Melalui kuasa hukumnya Kosasi, manajemen klinik Elvirus membantah kasus ini berkaitan antara Stella.
sebagai konsumen dan klinik lainnya menyebabkan kecemasan dan kecemasan tersebut menyebabkan kecemasan
Manajemen sudah mengajak mediasi namun selalu buntu. Jadi terkait
Masalah ini ya kan karena konsumennya dia merasa yang terlapor nih tidak merasa bersalah, ya silahkan.
Saja di dalam persidangan diungkapkan gitu, Pak. Kasus yang membeli Stella membuatnya tertekan.
Pertama, ia sudah menghabiskan uang puluhan juta untuk perawatan, tapi kemudian kulit wajahnya rusak.
Ia terpaksa tidak bisa kembali bekerja karena menyandang status tersangka. Di sisi lain, manajemen
Klinik mengaku merugi karena postingan Stella. Kasus dugaan malpraktik juga dialami model Monica.
Indah. Dirinya ramai diperbincangkan setelah mengeluhkan infeksi hingga timbul lubang di bagian
Payudara usai menerima penyuntikan filler. Ia didiagnosis mengalami mastitis atau infeksi.
Jaringan payudara. Keluhan ini didapat 3 minggu setelah menjalani filler payudara melalui jasa home
Care. Ia pun diduga menjadi korban klinik kecantikan abal-abal. Perkembangan teknologi memang memungkinkan.
Dan memudahkan seseorang kini melakukan vermak bagian tubuh. Namun hal tersebut tidak boleh.
Sembarang dilakukan dan berpotensi risiko yang berbahaya bagi tubuh sendiri. Dalam wawancara dengan
CNN Connected, Dr. Ade Sitorus, spesialis bedah plastik mengatakan cairan hyaluronic acid.
Yang kerap digunakan sebagai filler bisa diterima sebagai tubuh. Namun penyuntikan filler di payudara
Tidak bisa dilakukan sembarangan karena banyaknya pembuluh darah di bagian payudara. Sebaiknya sangat.
Disarankan dilakukan oleh dokter yang sudah mengetahui secara anatomi, karena anatomi itu.
Tidak hanya berhubungan dengan tulang ataupun tulang rawan, tapi juga dengan pembuluh darah, kemudian saraf.
Karena walaupun bahan itu dapat diterima dengan baik oleh badan, tapi kalau pengerjaannya tidak.
Steril, kemudian cara memasukkannya juga tidak safe, yaitu akan membawa bencana untuk si konsumennya.
Penyuntikan filler hanya dapat dilakukan di bagian tubuh tertentu, yaitu area yang depres atau
Cekung. Meski begitu, fungsinya pun bukan untuk menambah volume. Tim Liputan CNN Indonesia.